Nama saya Erwin, pekerjaan saya ojol.
Saya dari tahun 2000.
Saya kerja di Gojek ini dari tahun.
Sekitar 4 tahunan saya.
Lumayan buat keluarga, bisa buat sekolah, bisa buat kuliahin anak juga.
Tapi semenjak ada pandemik ini penghasilan saya turun sangat.
Biasanya saya dapat per hari itu.
400 ya. Oh, sekarang pengen dapat 50.000 aja susah.
Sebelum Covid tuh Mbak bisa 20 lebih Mbak.
Sekarang 3 aja udah alhamdulillah, Mbak.
Saya udah seminggu nggak narik-narik udah.
Itu karena memang saya kalah di bensin. Kalau kita nyari terus bensin.
Penghasilan kita dari mana kalau memang nggak bisa narik kan gitu.
Kita fokusnya memang narik.
Kalau misalkan pemerintah bisa ngasih kompensasi buat ojol.
Saya sih nurut aja.
Tapi kalau misalkan kita nggak dapat, sama sekali nggak dapat kompensasi.
Itu kita mau makan dari mana gitu.
Yang sekarang dibutuhin sebenarnya sembako, Mbak, dibanding uang.
Karena sembako juga kita kan udah jarang.
Sekarang subsidi pemerintah aja udah susah.
Kita ngantri mesti benar-benar dari pagi.
Kalau stok habis selesai udah.
Dalam bentuk sembako ya, terutama itu mungkin dalam bentuk uang juga kan.
Hari di rumah.